Ibu belum ikhlas.
Ibu ngepelnya gimana sih? Nggak bener banget sengaja.
Biar saya jatuh.
Ibu mencelakain kamu.
Istrinya Pak Yunus?
Mbak Wina kenapa ada di sini?
Mana Pak Yunus?
Iya, Pak Yunus.
Kenapa Wina ada di sini, Pak Ustadz?
Tadi saya menemukan Mbak Wina sudah ada di jalan sini.
Bu Wina sudah tidak ada.
Semoga kamu tenang di sana ya, Win ya.
Saya turut berduka cita ya, Pak.
Terima kasih, Bu.
Ibu siapa ya?
Saya teman bisnisnya Wina.
Dia sudah menipu saya.
Dia ambil barang dagang saya senilai 50 juta.
Tapi dia tidak bayar, Pak.
Sejahat itu kau, Wina.
Ya ampun, kenapa gosong?
Illallah. La ilaha.
Pak, kok dijatuhin, Pak?
Mari kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah ampunkan dosanya sehingga
Almarhumah tidak panas lagi dan dimudahkan segala urusannya. Al-Fatihah. Coba sekarang.
Kita coba angkat lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ayo dibantu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Silakan. La illallah.
Nggak nyangka ya Bu Wina, kelihatannya sih senang, tapi hutangnya tuh di mana-mana. Iya ya.
Bu ya. Tapi emang orang kayak gitu emang banyak hutangnya. Iya sih, Bu. Hutang tuh nggak tergantung.
Gede kecilnya, yang penting dibayar, Bu. Ya iyalah, namanya hutang ya harus dibayar. Iya.
Bu, ada apanya?
Jenazah sudah berapa kali disiram?
Masih saja panas.
Yunus minta tolong sama ibu.
Tolong dimaafkan semua kesalahan-kesalahan Wina, Bu.
Ibu masih terganjal, Nak.
Ibu belum ikhlas.
Ibu ngepelnya gimana sih? Nggak bener banget, sengaja.
Biar saya jatuh.
Mana mungkin ibu mencelakain kamu.
Alah, di mulut aja bisa bilang begitu.
Di hati kan siapa yang tahu?
Makanya ngepelnya yang bener.
Airnya kebanyakan tuh jadi becek.
Ntar orang jatuh lagi.
Cucian juga masih banyak di belakang.
Pel doang yang nggak bener.
Ya Allah.
Aduh, ini orang tua lama banget masaknya.
masaknya udah lama banget
Aku
Bu, gini aja deh.
Aku cari pembantu.
Tapi ibu nih yang harus beli semua perlengkapan dapur.
Nggak sanggup kan?
Makanya jangan lelet.
Gue lagi nggak enak badan, Win.
Nah, gini nih.
Ibu lagi nggak enak badan, Win.
Makanya ibu tuh jadi orang susah.
Terus nggak kaya-kaya.
Nggak usah alasan, Bu.
Udah masak aja cepetan.
Enak banget ya.
Jam segini udah makan.
Ini sudah siang, Win.
Ma, jangan gitu dong, kesian nenek.
Udah, kamu gak usah ikut campur.
Udah makan aja sana.
Kalau orang tua ini, ntar aja makannya.
Samira, dimakan dong.
Tapi izinkan Mama Nenek makan, Ma.
Udah, kamu makan aja dulu.
Ntar dia juga makan.
Win, kamu jangan paksa dia.
Dia masih punya hati.
Jadi, ibu bilang saya itu nggak punya hati.
Kalian tinggal di rumah saya itu artinya saya punya hati.
Kalau bukan gara-gara Mas Yunus,
Ibu sama Samira angkat kaki dari rumah saya.
Untuk membantu memandikan jenazahnya ini.
Semoga berjalan dengan lancar.
Silakan Pak Yunus, nanti kita tunggu di depan aja.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Pak Ustadz.
Wina, udah adem.
Mukanya juga udah gak gosong lagi.
Mungkin ini karena Putri sudah mau.
Maafkan jenazah menantunya kali ya, Pak.
Baiklah, nanti selesai dimandikan,
Dikafankan, kita akan segera.
Terima kasih ya, Bu.
Alhamdulillah, Pak Ustadz.
Akhirnya bisa dimandikan juga. Mari.
Begitu besarkah dosa menantuku ya Allah, sampai
Mendapatkan azab seperti ini. Sebentar, bentar warga, sebentar, sebentar. Tunggu, jamaah bentar. Pak Ustadz, masa yang sholat cuma kita berdua, Pak?
Begini Pak Yunus dan jamaah, bahwa kita hukum mensolati jenazah ini adalah fardu kifayah.
Jadi alangkah baiknya sebagai muslim kita menyolati jenazah beliau agar beliau tenang jalannya.
Dan kita mendapatkan pahala dari Allah.
Allahu Akbar.
assalamu'alaikum wa rahmatullah wa barakatuh
Akbar. Allahu Akbar.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi.
Iyyaka.
Mustaqim. Siratal.
Baik jemaah, tolong bantu dia.